Tim penyidik Polda Jawa Tengah berhasil membuktikan adanya pelanggaran pidana yang dilakukan enam aktivis kelompok Khilafatul Muslim.
Oleh penyidik kejaksaan, berkas acara pemeriksaan 6 tersangka yang terdiri atas 4 warga Brebes dan 2 warga Klaten ini.
Telah dinyatakan lengkap atau P21 dalam sangkaan makar dan menyebarkan berita kabar bohong.
Kelompok Khilafatul Muslimin di Brebes dan di Klaten.
Dua-duanya untuk jajaran kita sudah P21, sudah lengkap, nunggu sidang.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka kelompok Brebes merupakan bagian dari jaringan Daulah Jawa Barat.
Yang juga membawahi wilayah Cirebon Raya.
Sedangkan tersangka kelompok Klaten merupakan bagian dari jaringan Daulah Jawa Tengah.
Dua pemerintahan ala KM, Daulah Jawa Barat dan Daulah Jawa Tengah.
Tentu saja dengan pemeriksaan ini, seandainya nanti kita bisa mengerucutkan.
Kita tentu saja akan berkoordinasi dengan Mabes Polri untuk bisa melaksanakan penindakan di atasnya.
Terhadap KM yaitu tentang pasal memberikan keterangan penyebar berita bohong.
Sehingga menimbulkan keonaran.
Kemudian pasal dugaan makar dan juga turut serta membantu.
Sebelumnya Polda Jawa Tengah menangkap 13 orang pengikut Khilafatul Muslimin.
Yang terdiri 4 warga Brebes, 2 warga Klaten, dan 7 warga Wonogiri.
Khusus untuk kelompok Wonogiri, pergerakan kelompok Khilafatul Muslimin.
Melalui sistem penyelenggaraan pendidikan dengan mendirikan sekolah.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.